Yuk, kita langsung buka dengan sebuah video yang memperlihatkan.
Bagaimana pertengkaran dan pemukulan yang dilakukan seorang polisi.
Terhadap sopir ambulans di Tebing Tinggi, Sumatera Utara.
Ya, menurut sang sopir ambulans,
Polisi ini memang tidak terima dengan suara bising ambulans.
Saat berada di persimpangan jalan yang sedang macet pada waktu itu.
Kejadian ini terjadi di persimpangan Jalan Sudirman dan KF Tandean,
Kota Tebing Tinggi, Sumatera Utara.
Adu mulut hingga pemukulan dilakukan seorang polisi lalu lintas.
Terhadap seorang sopir ambulans.
Awalnya sopir ambulans serta perawat hendak merujuk pasien.
Dari Rumah Sakit Sri Pamela ke Rumah Sakit Umum Kumpulan Pane.
Saat melintasi persimpangan yang macet.
Sopir membunyikan sirine ambulans.
Namun polisi yang bertugas tidak terima atas suara sirine.
Dan berusaha memberhentikan ambulans hingga memukul sopir.

Menurut keterangan Kasat Lantas Polres Tebing Tinggi,
Kejadian ini hanya kesalahpahaman.
Ada kesalahpahaman antara supir ambulan dengan petugas kita.
Ketepatan suasana di situ panas, macet, jadi mungkin ada emosi.
Sehingga terjadi kesalahpahaman.
Dikutip detik.com, menurut Kapolres Tebing Tinggi AKBP Sunadi,
Oknum polisi tersebut merupakan Brigadir UMP yang saat ini telah dinonaktifkan dari tugasnya.
Selanjutnya Brigadir UMP akan menjalani sidang disiplin.
Azhar Effendi Manurung, Tebing Tinggi.